Seorang warga di Tasikmalaya yang diduga mengalami gangguan jiwa diamankan petugas karena meresahkan warga.
Pria parubaya ini kerap mengamuk sambil membawa golok.
Evakuasi sempat diwarnai ketegangan karena pelaku sempat melawan saat akan dibawa petugas.
Pria yang diperkirakan berusia sekitar 50 tahun ini mengamuk dan berusaha melawan petugas saat akan diamankan di Jalan Oto Iskandar Dinata, Tasikmalaya, Kamis siang.
Pria yang diduga mengalami gangguan jiwa ini bahkan sempat mengeluarkan golok dari balik punggungnya sambil mengancam.
Meski sempat diwarnai ketegangan, namun akhirnya petugas gabungan Satpol PP dan anggota Dalmas Polres Tasikmalaya berhasil melumpuhkan dan meringkus pelaku.
Warga Kecamatan Batununggal, Tasikmalaya ini ditangkap karena meresahkan warga.
Yang bersangkutan nanti akan kita lakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Akan kita lakukan pemeriksaan lebih lanjut karena dia membawa senjata.
Yang tidak pada tempatnya.
Yang menentukan gila atau tidak kan bukan kita.
Nanti akan ada ahlinya, dalam hal ini dokter psikologi.
Nanti tentunya akan kita konsultasikan, akan kita periksa ke ahli kejiwaan.
Untuk menjaga hal yang tidak diinginkan, pelaku dibawa ke Polres Tasikmalaya Kota untuk memeriksakan kondisi kejiwaannya.
Ogi Fatuzaman, Kota Tasikmalaya.